dan seorang wakaf sepasang suami istri yakni mahfudin dan atika
Keduanya telah lama mendedikasikan diri sebagai pengajar agama Islam.
Telah berdiri kokoh sejak 2022, Udin menyebut Rumah Inspirasi sudah membawa manfaat ilmu bagi 100 orang warga desa.
Pas saya gubugan panggung, panggung, reod. Sebelumnya ketemu CT Arsa.
Cuma sekarang alhamdulillah udah punya tempat.
Ya harapan mah insya Allah ya semoga.
Nggak putus sampai di sini ya, perjuangan CT Arsa dan juga Karsten lanjutlah membangun dan mendidik istilahnya anak-anak kami di sini.
Berkomitmen untuk mencerdaskan lingkungan, beragam program terus digaungkan oleh CT Arsa di Rumah Inspirasi.
Antara lain, pijar atau pergi mengajar dan pesat atau peduli kesehatan.
Rumah Inspirasi memiliki ruang belajar, buku-buku, dan Al-Quran.
Juga fasilitas sanitasi seperti toilet.
CT Arsa telah mengirimkan sejumlah relawan untuk mengajar dan mengembangkan Kampung Muara Mati ke arah yang lebih baik.
Ingin membuat masyarakat di sini mendapatkan pendidikan yang berkualitas.
Ini adalah challenge buat kita semua bahwa masyarakat di sini harus bisa berubah.
Tapi dengan apa?
Dengan sumber daya manusia yang kita kirimkan ke sini.
Dengan fasilitasnya membuat mereka mau datang ke sini dan mau belajar.
Memiliki tiga pilar kepedulian, yakni di sektor pendidikan, sanitasi, dan lingkungan dalam pembangunan Rumah Inspirasi Muara Gembong.
CT Arsa menggandeng PZ Cussons Indonesia dalam mewujudkan masyarakat tangguh melalui pendidikan dan pelayanan kesehatan yang baik.
Semoga rumah ini juga bisa dipakai sebagai tempat memberikan edukasi mengenai.
Kebersihan anak-anak dan juga kebersihan lingkungan.
Jadi memang sesuai dengan nilai yang diusung dari Piset Kasen maupun CT Arsa.
Di mana Visit Kasen juga punya platform yang dinamakan Small Step Big Impact, Small Step for Better Future, atau langkah kecil untuk kebaikan masa depan.
Beragam aktivitas dilakukan dan rumah inspirasi tak pernah sepi setiap hari.
Pada pagi hari, rumah ini menjadi sekolah pendidikan anak usia dini dan taman kanak-kanak.
Sementara sore hingga malam, rumah ini menjadi tempat.

Rumah ini memiliki impian besar, yaitu agar dapat menjadi manfaat, inspirasi, pembawa perubahan, dan melahirkan bibit-bibit unggul pemimpin bangsa.